Lagu yang dirilis 20 tahun silam oleh Marcel Siahaan ini masih begitu akrab di telinga para pendengar.
Lagu ini sekaligus menjadi salah satu dari 10 lagu yang dinyanyikan Marcel dalam konser bertajuk Sewaktu Bermusik di Salju pada Sabtu malam di Trans Snow World Trans Icon Mall Surabaya.
Membawakan lagu di tengah suhu udara sekitar 8 derajat Celcius tentu menjadi tantangan bagi Marcel.
Namun, adanya interaksi dengan penonton membuat suasana menjadi lebih hangat dan akrab. Interaksi tadi itu justru membuahkan satu suasana yang baru, jadi saya nggak kerasa dingin gitu. Saya jalan-jalan ke mana-mana dan saya juga tahu bahwa kalau saya diem makin terasa dingin. Saya jalan, saya harus gerak, saya harus interaksi dengan penonton dan seru banget gitu. Nggak kebayang masih bisa menyanyikan lagu yang rilis 20 tahun yang lalu dan masih banyak yang nyanyi gitu.
Berbeda dengan konser pada umumnya, kali ini para penonton bisa merasakan sensasi tempat konser yang dipenuhi salju.
Selama konser berlangsung, mereka pun tampak menyatu dengan lagu.
Seru banget sih tadi ya, kita karaokean bareng-bareng, terus kita nyanyi bareng, terus Marcelnya juga.
Ke datengin para penontonnya gitu. Jadi seru banget.
Akan terganti sama peri cintaku.
Kebetulan Marcel juga teman saya tahunya tadi satu pesawat, tapi saya jadi tertarik melihat kayak apa nih inovasi-inovasi para pelaku ekonomi kreatif di Jawa Timur.
Dan menurut saya ini konsep yang menarik ini, nonton PW banget sih sebenarnya, dingin, terus suasananya kayak seakan-akan lagi di Hokkaido ceritanya.
Sebelumnya, sejumlah penonton juga mendapat kesempatan menikmati wahana di Trans Snow World.
Sementara bagi para penonton kategori tiket gold mendapat kesempatan meet and greet setelah konser.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.